Pembalap Indonesia tampil positif di ajang balapan Rally Motorimba Raid 2023 yang berlangsung di
Taman Negara Jerantut, Pahang, Malaysia pada 2 sampai 3 September. Tiga pembalap tanah air berhasil naik.
Podium untuk pertama kalinya di ajang balapan rally motor bergengsi tingkat Asia yang diikuti 200.
Peserta dari 24 negara ini. Pembalap Benny Saputra yang bertarung di Masterclass E-Motor.
Adventure berkapasitas di atas 1000 cc berhasil memberikan kejutan dengan meraih juara ketiga.
Sementara pembalap Wawan Kadri meraih posisi keempat dan Yuli Kadex Ramayadi berada di peringkat
ke-9 di kelas C motor berkapasitas 250 hingga 900 cc. Para pembalap harus menaklukkan lintasan.
Ekstrim lebih dari 200 km melintasi hutan, sungai, bebatuan hingga tanjakan terjal. Banyak pembalap.
Gagal menuntaskan balapan akibat kerusakan motor hingga cedera. Pembalap Yuli Kadex Ramayadi mengakui
Meski berat, trek yang disuguhkan sangat menantang. Berapa kali jatuh, jatuh-jatuh. Kemudian Sungai Tiger, oh licin luar biasa. Jadi ingat Indonesia. Hasilnya cukup memuaskan, kita bisa finish, yang penting finish selamat. Terima kasih.
Tim Sparta Adventure.
Indonesia mengaku puas dengan
Menurunkan 14 pembalap yang berasal dari Rimba Red Team Indonesia, tim Sparta Adventure.
Rubas Extreme, dan tim Cosmoto MX. Pada Rimba Raid 2022 lalu, Indonesia hanya mengirimkan 3 pembalap.
Raka Zaipul, Pahang, Malaysia.